Tim asesor Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK Selasa pagi tiba di rumah pribadi Putri Candrawathi, istri Irjen Ferdy Sambo.
LPSK melakukan pemeriksaan psikologis Putri Candrawathi terkait permohonan perlindungan sebagai korban dugaan pelecehan dan percobaan pembunuhan yang disebut oleh mendiang Brigadir Yosua Hutabarat.
Mobil pertama LPSK terlihat memasuki komplek rumah pribadi Putri Candrawathi pukul 10.16 waktu Indonesia Barat.
Mobil terlihat langsung masuk ke rumah Putri Candrawathi di Jalan Saguling 3, Duren 3, Jakarta Selatan.
Pengamanan kompleks terlihat lebih ketat, portal menuju rumah Putri ditutup sementara petugas keamanan hanya memperbolehkan kendaraan penghuni atau ojek online.
Yang mengantar atau jemput untuk masuk ke dalam. Sementara itu mobil kedua LPSK terlihat tiba di rumah Putri sekitar pukul
lpsk menuju rumah putri candrawati di jalan saguling tiga duren tiga jakarta selatan
Perlindungan Saksi dan Korban juga mendatangi Mabes Polri.
Kedatangan mereka untuk berkoordinasi terkait perlindungan kepada Bharada E dugaannya.
Tim dari LPSK yang datang adalah Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi dan Ahmadi.
Mereka dijadwalkan bertemu dengan pihak Bareskrim Polri terkait perlindungan terhadap Bharada E yang kini menjadi saksi kunci penembakan Brigadir Yosua.
Baradae sudah mengajukan diri sebagai justice collaborator dalam kasus ini.
Namun saat ini permohonan itu masih dalam proses.
Asesmen pihak LPSK.